Pak Agus, ini dari tahun berapa ini?
Yang menarik, Sumba juga dicanangkan menjadi lahan sorghum Indonesia.
Nanti siapa yang akan memperingati wisatawan ini?
Udah ada beberapa lapangan itu yang dipakai gitu loh.